Merayakan hari jadi yang ke-71 tahun, pemerintah Provinsi Jawa Timur ini kembali menggelar festival yaitu Jatim Fair, pameran terbesar di Indonesia Timur.
Ya, stand yang disediakan oleh panitia sebanyak 600, salah satunya stand yang memamerkan hasil karya para penyandang disabilitas.
Ada yang berbeda di antara 600 stand di Jatim Fair kali ini.
Jika stand lain memamerkan dan menjual produk unggulan masing-masing, stand milik Dinas Sosial Provinsi Jawa Timur menghadirkan beberapa penyandang disabilitas untuk menunjukkan bakat dan menjual hasil karyanya.
Ada yang memahat kayu menjadi wayang, membuat lukisan dari pelepah pisang, dan melukis menggunakan mulut.
Selain itu, ada juga penyandang tunarungu dan tunawicara yang membatik.
Keterbatasan fisik tak lantas membuat putus asa.
Namun justru menunjukkan bahwa mereka bisa.
Melukis menggunakan mulut itu awalnya agak sulit karena kaku-kaku juga gitu.
Mungkin mulut saya juga kan gerak-gerak, jadi agak capek.
Tapi lama-kelamaan ya sudah terbiasa.
Hal ini tentu disambut positif sebagai wadah para penyandang disabilitas untuk mengembangkan diri.
Bahkan setiap harinya, setidaknya dua karya dari masing-masing seniman ini.
Dibeli pengunjung.
Ada juga yang sudah kebanjiran pesanan seperti pahatan wayang ini.
Di hari terakhir Jatim Fair, 15 pesanan menghampirinya.
Kita sebagai pekerja sosial ini berusaha memfasilitasi.
Kita dikontak sama Dinas Sosial Provinsi Jawa Timur.
Kita dikasih kesempatan untuk mengisi stand.
Nah, ini syukur pada kita karena kita bisa kenalkan produk mereka.
Kita bisa menjual, kita bisa mendampingi mereka.
Untuk bisa melayani atau bisa ini mengenalkan produk mereka kepada umum.
Pameran antara 6 hingga 16 Oktober ini merupakan bagian rangkaian Jatim Fair 2016.
Pameran terbesar di Indonesia Timur ini untuk merayakan Hari Jadi Provinsi Jawa Timur yang ke-79.
Kanzata Marindora, Surabaya.